Pohon terep setinggi 13 meter tumbang dan menimpa 4 rumah warga di kawasan Makam Pasarean,
Kabupaten Sumedang, Jawa Barat, Senin sore. Warga bersama petugas gabungan dari BPBD, TNI, dan
Polri bahu-membahu memindahkan pohon dari lokasi. Warga menduga pohon tumbang disebabkan kondisinya.
Sudah lapuk dimakan usia. Ada hujan, nggak ada angin, Pak, ya. Tahu-tahu saya lagi ngunci sepeda, tahu-tahu ini apa, kedengaran buset, gabruk aja. Aduh, saya kaget juga, mana cucu saya lagi tidur di dalam.
BPBD Sumedang mencatat ada 4 rumah warga yang tertimpa pohon. Kebetulan tadi kita mendapat laporan dari
Warga bahwa ada pohon tumbang di sekitaran Pasarean. Itu karena angin tadi ada lumayan cukup kencang.
Hujan angin di Situbondo membuat pohon karet berdiameter 120 cm menutup jalur Pantura.
Akibatnya jalur Pantura Surabaya menuju Banyuwangi macet total hingga berjam-jam.
Petugas gabungan Polsek Kapongan dan BPBD harus berjibaku mengevakuasi serpihan pohon. Sementara
Petugas lalu lintas memberlakukan buka tutup untuk mengurai kemacetan.
Liputan, CNN Indonesia.